Halo Pak Bos, itu papa mertuanya Pak Bos datang.
Papanya Andin datang.
Aduh, ngapain sih?
Mana gue lagi berantem lagi sama Andin.
Gimana Pak Bos? Dibukain gak nih?
Suruh tunggu dulu aja ya.
Jangan suruh masuk. Tunggu di luar.
Siap, Pak Bos. Ke kamar.
Kamu bisa gak sih, Mas, ngobrol sama aku tuh baik-baik?
Selalu loh aku ngajakin kamu ngobrol.
Kamu selalu marah-marahin aku, bentak-bentak aku.
Bisa gak sih sekali aja kamu hargain?
Bisa diem nggak?
Bisa diem gak?
Saya nggak mau dengar suara kamu.
Apa gue udah keterlaluan ya sama dia?
Kamu di mana sih? Jam segini kenapa belum pulang?
Ada apa, Al? Kok marah-marah?
Soalnya.
Kamu tenang aja, Al.
Andin sama papa kok, dia aman.
Tadi dijemput sama Al di depan.
Cuman kayaknya mereka lagi berantem.
Nggak tahu juga sih pastinya.
Marah sama Andin.
Seperti apa sih rumah tangga Andin sama Al?
Apa mereka sering bertengkar?
Apa Andin selama ini cuma pura-pura aja bahagia depan aku?
Kok kita arahnya ke sini sih?
Ini kita mau ke mana?
Ya mau lah, masa kerjaan gue tolak.
Udah buat gue aja tuh.
Ya udah kalau gitu nanti alamatnya.
Eh, jangan lupa bawa baju-baju lo juga.
Nanti kita ketemuannya langsung di depan kompleknya.
Ya, santai. Udah ya.
Akhirnya gue dapet kerjaan.
Pak, kok kita jadi ke rumahnya Al sih?
Sebentar aja, Ma.
Papa kepikiran sama kondisi rumah tangganya Al sama Andin.
Kayaknya Al sama Andin tuh bersitegang terus sekarang sekarang ini.
Tadi aja Al ngebentak Andin karena Andin belum pulang.
Pak, namanya juga rumah tangga.
Aduh, udah deh.
Ya, Papa tahu, tapi.
Kamu mau nanti kita dibilang
Orang tua yang sok mau ikut campur urusan anak. Ya.
Anak meskipun sudah menikah tetap anak kita.
Kamu juga kalau Elsa ada masalah nih.
Kamu pasti pengen tahu.
Dan pengen bantu sebisa mungkin.
Pak, ini kan ceritanya beda.
Elsa itu selalu cerita sama aku kalau ada apa-apa.
Andin kan enggak.
Kamu tahu Andin seperti apa.
Andin gak mungkin cerita.
karena dia takut kita menanggungnya
Kita tuh khawatir. Udah sebentar aja ya. Cuma buat meyakinkan hati papa bahwa Andin bahagia.
Atau pura-pura bahagia depan papa. Ya? Oke ya.
Halo Pak Bos, itu papa mertuanya Pak Bos datang. Papanya Andin datang. Aduh, ngapain sih? Mana
Gue lagi berantem.
Lagi sama Andin. Gimana Pak Bos? Dibukain gak nih? Suruh tunggu dulu aja ya. Jangan suruh masuk.
Tunggu di luar. Siap, Pak Bos. Aduh.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Begini Pak, kata Pak Bos suruh tunggu dulu.
Aneh, kenapa harus tunggu dulu sih?
Ada apa nih?
Kamu bisa gak sih, Mas, ngobrol sama aku tuh baik-baik? Selalu loh aku ngajakin kamu ngobrol, kamu.
Selalu marah-marahin aku, bentak-bentak aku. Bisa diem nggak? Bisa nggak sih sekali aja kamu hargain?
seng nak mendengar suara kamu